Seorang pemandu lagu SA diamankan anggota Satreskoba Polres Magetan pada Kamis siang.
Karena membawa sabu-sabu yang disimpan di dalam pakaian dalamnya.
Rencananya sabu-sabu tersebut akan digunakan bersama pacarnya.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sabu seberat 0,25 dan 0,32 gram. Lagi, lagi, lagi.
Telepon seluler, beras, serta uang tunai.
Sementara barang haram tersebut didapat dari seseorang yang kini masih dalam pengejaran.
Setelah pengembangan kasus, polisi mengamankan dua tersangka lain, yaitu SW dan BA.
Kedua pria ini diduga sebagai pengedar sabu-sabu.
Tersangka tersebut inisial SA, dia mengaku bahwa barang tersebut didapatkan.
Dari tersangka yang bernama S dan B di wilayah Madiun.
Barang bukti dua klip, yang satu 0,25 dan yang satunya 0,5.
Untuk mempertanggungjawabkan perbuatannya, tersangka diancam hukuman maksimal 5 tahun penjara.
Tim Liputan CNN Indonesia.